Yuk, daripada penasaran, kita langsung, ini penasaran banget nih si Ayu nih.
Sampai pengen langsung ke Surabaya nih. Iya, saya pengen nyusul langsung.
Kita langsung ajak Anda ke Surabaya untuk melihat bagaimana suasana sahur di sana.
Ya, betul sekali. Nah, untuk melihat langsung dan juga ikutan sahur di sana,
Sudah ada rekan kami Wida Subianto.
Halo, selamat pagi Wida.
Waduh, itu udah dipamer-pamerin tuh.
Itu apa itu yang dipegang?
Apa itu Wida, suasananya gimana? Coba dong, kita pengen tahu ya, udah nggak sabar.
Ya, selamat pagi Ayu dan juga Iqbal dan juga semua pemirsa yang ada di rumah.
Gimana, udah sahur belum?
Ayo kalau belum saya ajak ya sahur di Surabaya.
Ini udah pegang apa nih?
Khas di Surabaya ini ya.
Ada cumi tusuk sama udang tusuk.
Nah, ini masih belum seberapa ya.
Yuk lihat ke sini.
Ini ada pilihan menu ya.
Di penyetan Padin 24 jam di Surabaya.
Jadi kota Surabaya.
Itu kan identik ya dengan penyetan, lalapan, biasanya kan bebek ya.
Dan ayam. Tapi kalau di sini ini menunya komplit ya.
Ini kita bisa lihat tadi ada udang, cumi, lele, tahu, tempe, aneka jeroan ini ya, ada usus, ati.
Terus kemudian babat, ini bebek, ayam, belum ikan-ikan segarnya.
Ada ikan darat sama ikan laut.
Masih belum komplit.
Ada pete sama jengkol.
Lengkap nih ya.
Sahur yang mantap ya.
Nah, di sini ini istimewanya juga ya bahwa.
Jadi di sini itu istimewanya penyajiannya masih fresh ya.
Termasuk di belakang saya, halo Mas.
Ini pada sibuk nih bakar-bakar nih ikannya dibakar di sini ya.
Gorengnya juga fresh.
Termasuk juga sambelnya itu disajikan custom alias per satu pesanan itu satu ulekan gitu.
Bu Dewi boleh di sini sama saya boleh dibikinin sambelnya ya.
Sambal pencit, betul. Ini khas Surabaya ya. Jadi saya pesen sambal pencit.
Jadi kalau di sini ini sambelnya sekali lagi per satu pesanan itu dibikinkan satu.
Saya boleh dong, Mas.
Ini sambelnya cabenya.
Boleh milih banyak ya, Bu Dewi ya?
Boleh, boleh, enggak apa-apa, boleh silakan.
Milih cabenya berapa, Mbak Wida?
Saya biasanya 30, Bu Dewi.
Langsung anak buahnya suruh ngulekin gitu.
Bu, ini kan pas Ramadan ya Bu ya.
Gimana, ada peningkatan nggak Bu ini?
Sama permintaan penyataannya ini, Bu?
Khususnya pas apa? Pas buka apa sahur gitu?
Puasa, sahur juga biasa lah Mbak, ya nggak kayak waktu PSBB dulu. PPKM, PSBB itu kan agak berkurang gratis gitu loh. Sekarang sudah boleh. Alhamdulillah sudah balik istilahnya.
Dari kemarin terpuruk pandemi gitu Bu ya. Khususnya pas buka gimana Bu?
Intermezzo ini ya sambelnya diulek, diulek, diulek.
Masnya ya, hitungan detik ya Bu ya.
Udah hancur lebur ini cabai-cabainya ya.
Semangat ya Mas ya.
Nah, ini nih pencitnya ditambahin ini nih.
Tahu nggak sih pencit? Pencit itu bahasa Jawa dari mangga muda.
Tampak seger menggiurkan ini ya.
Nanti berpadu sama ikannya.
Nah, ini kan penyajian sambelnya custom ya, Bu ya.
Kalau pas berbuka itu kira-kira ngejar nggak sih, Bu?
Kan rame banget rombongan gitu.
Yang ngulek 4 anak.
Timnya banyak ya.
Kalau sehari gitu sampai habis berapa, Bu?
Bebeknya, ayamnya, lauk-lauknya gitu.
Bebeknya 70 sampai 100.
Kalau 70 100 apa itu?
lima puluh ekor sampai tujuh puluh
Kalau ayamnya 70 sampai 100 ekor.
Ekor ya, padahal per ekor tuh bisa jadi berapa, Bu? Empat.
Berarti ayamnya aja bisa sampai 400 porsi ya?
Belum yang lauk-lauk lainnya ya.
Kayak pesanan saya ini, Bu, ya.
Ini udah mateng kah ini?
Oh, masih di ini ya.
Oh, boleh dibawa ke sini?
Boleh dibantu, Mas?
Bu, terus ini kan cabai hari ini berapa, Bu?
Artinya hampir dua kali lipat harga normal ya.
Terus gimana kalau Pak custom seperti ini?
Apa dikurangi cabenya apa gimana?
Padin itu kan terkenal sama pedesnya.
Jadi saya nggak berani ngurangi, nanti pelanggan saya kecewa gitu.
Kalau misalnya pas sampai 100 ribu gitu? Ya tetap.
Tidak apa-apa, sudah tidak apa-apa.
enggak rugi bu
itu dari situ
Nah, itu sudah risiko.
Nah, ini udah mateng ya, Bu ya.
Ini tadi ikan apa, Bu?
Pokoknya ikan laut.
Terus habis itu?
Oke, luar biasa.
Bu, ini saya sahur ya.
Mendekati imsak boleh saya cobain ya?
Tadi sudah cuci tangan ya pemirsa.
Ini kobokannya jangan lupa ya.
Kita cocolkan dengan sambelnya ya.
Ini masih sahur jadi nggak apa-apa kita.
Sama makan ya.
Mantap, Bu.
Berpadu sama ikan yang sangat segar ini ya.
Habis baru aja dibakar.
Dia berlumur bumbu kecap ini, Bu, ya.
Jadi ada sweetnessnya.
Sambal yang seger nih ya.
Sambal pencit luar biasa.
Mantap nih, saya sama makan ya Bu ya.
Ini pemirsa udah sahur belum?
Ini karena enaknya jadi minta suapan kedua.
Kalau teh puasa.
Itu paling favorit menunya apa?
Yang paling favorit pempek.
Bebek, ayam sama ikan juga.
Bebek, ayam, udang, paru, cumi, babat.
Tapi memang kalau pas puasa itu.
Kayak buka bersama gitu itu.
Meningkatkan permintaan gitu ya?
Rombongan gitu ya.
Kalau sahur gini.
Juga banyak yang pesan online ya, Bu ya?
Bu, kalau apa namanya sampai tomatnya, bahannya, cabenya.
Kalau tadi kan ikannya sampai 400 porsi gitu ya.
Kalau cabenya, tomatnya itu sampai berapa kilo, Bu Sari?
Cabai kecilnya itu satu hari 15 kilo.
Cabai ya sehari sampai 15 kilo.
Ketimbun deh itu rasanya.
Terus ini kan juga ini Bu ya.
Sekarang itu kan kuliner kekinian ya.
Itu banyak, Bu, kayak makanan dari Korea.
Kayak gitu-gitu ya.
Itu tuh gimana, Bu?
Merasa kayak tersaingi nggak, Bu?
Kayak gitu gitu, Bu.
Kayaknya enggak sih, Mbak.
Masalahnya kalau orang sudah merasakan sambelnya Padin, pasti ingin kembali.
Terus istimewanya juga ini ya, Bu.
Sambelnya tidak hanya satu sambal pencit aja ya.
Ada sambal yang lain ya?
Ada sambal korek.
Terus mangga muda atau pencit.
Artinya ada berapa sambal pernah ngitung, Bu?
Nah, bayangkan ya, kita itu punya kekayaan kuliner ya.
Sambelnya aja dalam satu tempat itu ada 8 macam.
Ada sambal korek.
Jadi kekayaan-kekayaan seperti ini yang memiliki kekasan ya.
Kuliner khas Indonesia khususnya di Surabaya ini yang penyetan ada beragam macam sambal.
Negara lain belum tentu punya itu, Bu, ya.
Bu, dulu itu katanya juga ceritanya itu di sini itu dimulai dari warung tenda ya, Bu ya?
Warung tenda mulai saya berdiri mulai tahun 89.
Jadi warung tenda PKL di situ.
Mbak, cuma pegawai satu.
Nah, terus habis itu bisa beli rumah belakangnya itu saya buka 24 jam.
Sebelumnya bukanya mulai sore sampai subuh.
Jadi buka mulai jam 7 malam sampai jam 6 pagi di depan ruko.
Jadi kalau saya mau buka itu tunggu rukonya tutup baru saya buka.
Sekarang saya sudah 24 jam.
Dulu itu pertama jual itu cuma bebek aja.
Harga nasi bebek Rp500 tahun 89-an itu.
Terus habis itu beli ruko di belakang saya kasih beragam-ragam karena banyak yang request minta yang lele, minta ini ikan.
Termasuk petenya ya Bu.
Saya lupa, ini karena bentar lagi mau imsak ya Bu ya.
Alhamdulillah dari warung tenda bisa menjadi 24 jam tempat permanen seperti ini.
Nih aku pakai ikan bakar penyetan khas Surabaya pakai sambal pencit.
Yuk kembali ke studio, sampai lupa.
Ini kita di studio dari tadi udah terpukau aja sama apa yang di tangan dari Wida itu.
Tapi memang kalau ngomong-ngomong soal pedas itu kan memang ada banyak sekali cara untuk mengatasinya.
Apalagi tadi sampai 30 biji ya Wida ya?
Biji cabai langsung dimakan dan tanpa stop.
Hati-hati lo lambungnya besok kayak gimana tuh.
Oke, baik, terima kasih Wida ya sudah memberikan informasinya kepada kami, khususnya untuk yang nanti mungkin ke Surabaya untuk mampir ke sana.
Harus coba ya, menarik banget.
Dan tidak lupa tadi seperti yang saya bilang bahwa memang harus banyak antisipasi supaya tidak mengalami sakit perut.
Seperti halnya minum.
Termasuk adalah minum susu.
Terus juga bisa dikompres perutnya, tapi walaupun ini cuma untuk sugesti saja.
Setidaknya bisa untuk menghilangkan rasa mules-mules begitu setelah makan pedas.
Jadi kalau misalkan habis ini ada yang nggak bisa makan pedas, tapi ngiler banget.
Ngiler banget, apalagi ada petenya juga.
Itu dia.